Itu durennya, Pi.
Ulu ulu, meni banyak pisan.
Uluh, uluh, dapat berapa, Tis?
Bagiin aja tuh ke tetangga.
Bang Ojak jadi buru-buru dah tuh makannya.
Gua nganterin anak dulu dah.
Sekarang gimana, Be?
Kita pulang aja yuk.
Ulu, ulu kenapa, Be?
Gue tambah deg-degan.
Lu ada-ada aja, Im.
Mau nyiapin makan siang buat mertua sama suami saya.
Ya udah, tolong diberesin dulu bekas-bekasnya ya.
Em, lu gimana sih?
Lu gue udah anterin malah keok.
Erot, lu kalau ngomong jangan sembarangan.
Sembarang gimana? Lu paling kagak berani masuk.
Gue bukan kagak berani.
Ah, lu pengecut, Im.
Ya, lu kagak ngerasain sih.
Ngerasain perasaan gua.
Nggak bilang terima kasih.
Itu murah, Mot.
Itu langsung dapat SIM nggak?
Kalau itu mahal.
Malu pergi.
Engkong di mana?
Abis pergi sama Babe sama Pak Odi.
Kalau Mama pergi, Alia belum pulang, Engkong jangan main.
Gue kagak main, gue ada urusan.
Udah, jangan banyak nanya.
Mak.
pur si pur mau nyender
Jadi bang, tapi mahal.
Lo minta aja sama orang tua lo.
Dengan duit yang segitu pasti kagak ada, Bang.
Udah lo bilang aja, kan bukan buat apa-apa.
Kalau emang kagak ada, ya seenggak-enggaknya diusahain.
Lu haus, ambil aja sono sendiri.
Beh, Ji, saya pamit dulu ya.
Soalnya udah siang.
Siang, pasti mantu saya nungguin buat makan siang.
Gue juga pulang dah.
Situ mau ke mana?
Kagak ada yang beli bubur gua.
Buru-buru amat, Det.
Ya lo berdua di sini aja sampai habis.
Itu durennya, Pi.
Berapa, Tis? 10, Pak.
Bagiin aja tuh ke tetangga.
Buat bapak tiga ah.
Pipi juga mau tiga.
Yang empatnya buat siapa?
Simpen saja buat besok. Tis.
Ya.
Saya nggak jadi kursus nyetir mobil, Pak Haji.
Kenapa? Tadi pagi lu semangat banget.
Kan dari pagi saya belum tahu harganya berapa.
Ya udah, lu cari yang murah-murah aja. Khusus naik motor kek. Pak Haji gimana sih? Orang pengen bisa.
Bawa mobil, pengen jadi sopir. Eh, malah disuruh belajar naik motor. Iya. Terserah lu dah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob, mau ke mana? Mau masuk, Pak. Bantuin bawa panci Papa dulu ke
Dalam. Bobby capek, Pak. Oh gitu. Ya udah, besok nggak boleh minta jajan sama papa. Nggak jadi, Pak.
Capeknya udah hilang. Mana? Ini. Ini kan. Ini. Semuanya dong. Hati-hati.
Si Tisna tadi kenapa nggak mampir pangkalan?
Pur? Nggak tahu. Tadi dia bawa apaan ya? Nggak tahu. Masa lu nggak bisa nebak, Pur? Si Tisna tadi bawa apaan?
Nggak tahu yo, Jack. Ya udah nggak usah marah-marah, Purno. Purnomo.
Susah. Ulu ulu pakai tenaga atuh, Tis.
Kalau pelan-pelan mah susah bukanya tuh. Mau sedikit lagi buka.
Pih, Mimi boleh minta satu nggak buat emak? Buat emak? Iya, Pak, mumpung banyak. Bawa aja tuh. Bawa.
Aja. Yo, nanti bungkus pakai plastik, tapi jangan kelihatan sama tetangga.
Yang lain nggak enak atuh kalau nggak bisa ngasih semuanya mah. Iya, Pak. Nih, udah ngobrolnya. Udah.